Kami awali informasi dari seorang pemancing menemukan sebuah sepeda motor sport lengkap dengan kunci yang masih terpasang dalam sebuah sungai.
Masih belum jelas mengapa sepeda motor ini ada di dalam sungai.
Video amatir warga desa Ngingas, Kecamatan Waru, Sidoarjo ini merekam evakuasi sepeda motor sport dari dalam sungai.
Sepeda motor ini ditemukan seorang warga yang sedang memancing Minggu sore.
Tiba-tiba kailnya tersangkut kaca spion sepeda motor.
Warga kemudian beramai-ramai mengangkat sepeda motor bernomor W4717QL tersebut.
Spionnya kelihatan satu. Terus sama saya coba dilihat sama besi. Ternyata beneran sepeda dicemplungin sama teman saya. Saya yang Terus ditarik, beneran sepeda. Sepedanya itu kondisinya bagaimana? Masih baik atau? Lumpur semua, Bos. Lumpur semua ya? Ada yang patah spionnya. Spionnya. Kontaknya masih lengket kontaknya. Kontaknya. Pemilik sepeda motor sport yang ditemukan pemancing dalam sungai di Sidoarjo ternyata sudah meninggal November lalu.
Pemilik sepeda motor itu meninggal akibat luka di badan dan wajah yang diduga akibat penyiksaan.
Di sungai di Desa Ngingas, Kecamatan Waru, Sidoarjo ini, seorang pemancing menemukan sepeda motor sport pada Minggu siang.
Sepeda motor itu ditemukan dalam keadaan cukup bagus dengan kunci yang masih terpasang rapi.
Hasil pelacakan kepolisian menemukan pemilik sepeda motor itu adalah Ahmad Ikhwanus Sabara, warga Sawotratap, Kecamatan Gedangan, Sidoarjo.
Ahmad saat itu pulang dalam keadaan terluka serius di wajah dan badan pada 31 Juli lalu dengan diantar orang tak dikenal.
Meski lukanya berangsur pulih setelah dirawat di rumah sakit, namun November kemudian ia meninggal.
Itu pulang diantarkan tentara gitu loh, Nak. Diantarkan tentara. Lalu diantarkan tentara itu lalu dia pulang. Pulang itu saya tidak tahu kalau dia itu lainnya itu gak karu-karuan itu saya tidak tahu.
diantarkan ke tempat

Jebur jebur jebur gitu. Terus, "Bu, ambilkan sarung." Terus kula akan.

Belakang.
terus bu ambilkan sarung
Kacanya, ada kacanya.
Terus selalu dia itu nang saya itu.
Hingga saat ini kepolisian belum mengetahui penyebab luka tersebut.
Hal ini karena sebelum meninggal Ahmad tidak bisa menjelaskan.
Dan orang yang mengantar pulang juga tidak diketahui.
Tapi kita belum bisa pastikan.
Korban penganiayaan katanya.
Tapi kita belum bisa pastikan karena bukti saksinya itu masih belum ada.
Jadi kita arahkan ke sana dulu lidik kita.
Kalau nanti memang sudah ketemu siapa saksinya, mungkin bisa klarifikasi lebih lanjut.
Sampai sekarang belum ada titik terang ya, Dok?
Sampai sekarang kita masih yang sudah kita temukan itu bahwa motor adalah positif milik korban atas nama Ikhwan tersebut.
Pemancing itu sendiri menemukan sepeda motor saat kailnya mengenai spion.
Warga kemudian ramai-ramai mengangkat sepeda motor tersebut.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.